Beralih ke informasi lainnya, Presiden Joko Widodo meresmikan hunian milenial untuk Indonesia di Depok, Jawa Barat yang berkonsep
Pembangunan berorientasi transit atau Transit Oriented Development atau TOD.
Jokowi mengatakan konsep TOD harus terus dikembangkan agar masyarakat tidak tergantung dengan kendaraan pribadi sehingga kemacetan dapat berkurang.
Dalam peresmian hunian, Jokowi mengapresiasi ide pembangunan hunian berkonsep TOD yang dapat menurunkan kemacetan karena mendorong masyarakat menggunakan transportasi umum. Hadirin yang kami hormati, perlu
Jokowi juga sempat meninjau ruangan di unit-unit dalam kompleks hunian yang dibangun Perumnas ini.
Jokowi menambahkan hunian milenial di Depok sangat terjangkau dengan harga jual mulai 200 hingga 500 juta rupiah.
Daripada hunian millennials ini di berbagai kota ke depannya, Bapak.
Dan yang paling penting, ini disiapkan untuk hunian milenial.
Yang kalau mereka beli, bonusnya dapat kereta api.
Bangun tidur, mandi, langsung lompat, sudah masuk.
Ke KRL, ke kereta api, ke mana mana pun bisa.